Usai disolatkan di masjid di Jalan Kebun Pisang, Teluk Gong, Penjaringan.
Jenazah Sobari, pria korban pembakaran di kawasan Penjagalan, Kecamatan Penjaringan.
Dimakamkan di TPU Basmol, Taman Kota Kembangan, Jakarta Barat, Kamis siang.
Sebelumnya, korban menjalani otopsi di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Paman korban menduga keponakannya dibunuh oleh teman dekat korban perempuan.
Si perempuan ini ya boleh katakan cinta segitiga.
Jadi si lelakinya yang ini mungkin cemburu.
Sementara Dewi, perempuan yang juga menjadi korban aksi pembakaran di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara. Sini kita jalan.
Hingga Kamis sore masih dirawat intensif di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta Pusat.
Korban menderita luka bakar pada tubuhnya.
Ya judulnya begitu, Cemburu.
Namanya orang nggak kerja, kalau saya sama anak saya kan tiap hari bisa makan.
Diksinya begitu kalau mau SRT.
Kalau mau dicerai nggak mau, kalau gitu.
Hingga kini polisi masih melakukan pengejaran terhadap pelaku pembakaran.
Polisi telah memeriksa lima orang saksi.
Indikasi pelaku ini ya, belum bisa disampaikan karena masih dalam lidik.
Ada kemungkinan orang terdekat, Bang?
Bisa jadi, bisa juga enggak.
Karena kita kan praduga tak bersalah.
Bang, untuk saksi ini orang terdekat atau yang ada di TKP kemarin?
Yang ada di TKP.
Kasus bermula saat kedua korban, Dewi dan Sobari,
Sedang berjalan di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara pada Rabu malam.
Tiba-tiba seorang pria tak dikenal menyiram korban dengan bensin dan membakarnya.
Pelaku pun langsung kabur.
Polsek Penjaringan, dan Polres Metro Jakarta Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.